Dengan 2 miliar pengguna WhatsApp di seluruh dunia,
Ternyata banyak versi modifikasinya yang beredar dan di-download.
Seperti WhatsApp Plus, GB WhatsApp, Yo WhatsApp, Mini WhatsApp, dan masih banyak lagi.
Versi modifikasi ini dikenal juga dengan WhatsApp Mod.
Aplikasi ini tidak tersedia di penyedia aplikasi resmi seperti App Store dan juga Play Store.
Karena memang dibuat oleh pihak ketiga yang tidak terafiliasi dengan WhatsApp resmi.
Dari banyak versi ini, GB WhatsApp yang paling banyak dipakai masyarakat.
Karena banyak fitur tambahan dan diklaim lebih baik dari versi WhatsApp resminya.
Dirangkum dari banyak sumber, kelebihan GB WhatsApp antara lain.
Mampu menghilangkan centang dua.
Centang biru dan status online.
Menghilangkan siapa saja yang melihat WA Story.
Mengirim gambar dan video dalam jumlah jauh lebih banyak dan size yang lebih besar.
Mampu juga menyembunyikan chat dengan Sandi.
Hingga memungkinkan untuk menggunakan dua akun WhatsApp secara bersamaan.
Jadi gak heran ya, aplikasi Maut ini banyak banget dipakai pengguna yang seneng banget kepoin mantan.
Gebetan, atau yang hobi ghosting.
Di tengah beragam fitur yang membuat penggunanya semakin terbuai,
Ternyata GB WhatsApp menyimpan sisi kelam yang menyeramkan.
Menurut pakar keamanan cyber, data dari GB WhatsApp ataupun WhatsApp Mod rentan dicuri.
Bahkan disusupi malware, spyware, dan juga virus.
Itu lebih bahaya lagi, kenapa?
Karena malware ketika dia bisa masuk ke handphone kita,
Dia bisa melakukan kontrol dan akses penuh handphone kita.
Gambar apa namanya galeri di handphone kita bisa di.
Ambil, kamera kita bisa dimanfaatkan oleh mereka.
Mikrofon kita bisa dikontrol dari jarak jauh.
Bahkan situs resmi WhatsApp dengan tegas melarang versi modifikasi digunakan.
Karena ini melanggar persyaratan layanan dan tidak didukung praktik keamanan.
WhatsApp juga memperingatkan akun pengguna WhatsApp Mod bisa diblokir hingga dihapus secara permanen.
Jadi amat disarankan bagi pengguna yang sudah kepalang tanggung pakai app ini.
Untuk berhati-hati mengirim file sensitif seperti kredensial bank.
Atau akun password berbagai aplikasi.
Karena tempat penyimpanan dan penanganan data tidak bisa diverifikasi.
Akibat pengembang yang antah berantah tidak diketahui keberadaannya.
Jadi masih mau pakai versi modifikasi dengan data dan file kita yang jadi taruhannya?
Tim Liputan CNN Indonesia.